Arus balik libur Lebaran dan libur sekolah terjadi di sejumlah daerah.
Di Terminal Selo Aji Ponorogo, ratusan calon penumpang harus berlari dan berdesakan demi mendapatkan bus.
Di Surabaya, beberapa stasiun wilayah operasi 8 mengalami lonjakan hingga puluhan ribu penumpang.
Pemandangan serupa juga terjadi di Pelabuhan Ketapang, Banyuwangi.
Di mana ribuan kendaraan rela mengantri untuk menyeberang ke Pulau Bali.
Ratusan calon penumpang ini langsung berlari merebut tempat duduk.
Begitu bus jurusan Ponorogo Surabaya tiba di terminal tipe A Seloaji Ponorogo.
Beberapa calon penumpang bahkan sempat nyaris ditabrak bus.
Karena tak sabar ingin masuk untuk mencari tempat duduk yang tersisa di dalam bus.
Kepadatan penumpang di Terminal Seloaji Ponorogo ini sudah terjadi sejak Minggu pagi.
Rata-rata mereka akan kembali ke Surabaya untuk kembali bekerja.
Dan masa liburan sekolah yang sudah berakhir.
Karena terbatasnya armada bus, banyak calon penumpang yang terlantar atau tidak terangkut sejak pagi.
Udah Mas, dari pagi.
Terus kalau nggak kebagian bus nanti gimana ini?
Nggak tahu. Usaha lah.
Lonjakan penumpang juga terjadi di beberapa stasiun wilayah daerah operasi 8.
Mulai Stasiun Gubeng, Stasiun Pasar Turi, dan Kota Baru Malang.
Para penumpang didominasi warga yang akan kembali ke kota Jakarta, Bandung, dan Yogyakarta.
Sementara untuk kereta api lokal didominasi jurusan Malang Kediri, Kertosono dan Bojonegoro.
Habis dari Lebaran gimana? Surabaya sih.
Bersama.
Lonjakan arus balik kali ini lebih tinggi dibandingkan puncak arus balik pertama.
Bahkan Daops 8 akan mengoperasikan kereta api tambahan hingga hari Senin ini. Kita dari pihak PT KAI Daop 8 Surabaya telah mengoperasikan 75 perjalanan kereta api reguler dan 6 perjalanan kereta api tambahan. Dan untuk mengantisipasi lonjakan lagi, karena kita prediksikan sampai dengan hari Senin ini.
Sementara di Pelabuhan Ketapang Banyuwangi, ribuan kendaraan pribadi menumpuk di 5 area kantong parkir pelabuhan.
Untuk mengantisipasi penumpukan,
ASDP Ketapang mengoperasikan 33 kapal dari total 53 kapal yang disiagakan untuk 216 perjalanan.
Untuk hari ini sudah termasuk padat, ya, kita sudah masuk ke level berikut untuk tripnya dinaikkan.
Dari data Pelabuhan Ketapang, sepanjang arus balik pertama dan kedua libur Lebaran.
Jumlah penumpang dengan roda 4 naik hingga 13% atau naik sekitar 1.000 lebih dibanding tahun lalu.